Cincin kamu bagus, Mar. Dari siapa? Oh, enggak, ini apa? Enggak, ini sebentar ya.
Udah berhenti, Mas.
Iya, aku kasihan banget sama dia.
Padahal kan dia lagi hamil.
Eh, malah ditinggal suaminya.
Keterlaluan banget ya.
Ri, kamu kenapa nggak kasih tahu aku sih, Ri?
Kok kamu bisa ada di sini sih?
Aku pernah lihat kamu di sekitar sini.
Lagian temen aku juga ada yang tinggalnya di daerah sini juga.
Aku emang udah gak kerja lagi di situ.
Maaf, baru sekarang aku terus terang sama

harusnya kita pergi dulu ya

aku pun mau
ini udah berapa jam
sekarang aku ke rumah sama temen
oh aku sudah
oh ya udah
Aku kesepian, aku nggak dapet perhatian dari siapa-siapa.

cuma edo yang baik dan merhatian sama aku
aku sudah pulang
aku sudah pulang
Edo yang.
masa ini aku merhatiin siapa siapa ya

Kalau menurut Om, sebaiknya kamu itu datang ke rumah Gisa.
Karena Gisa pun sudah datang ke sini.
Kenapa kamu tidak mau datang ke rumah Gisa?
Sekalian kamu ngelamar.
Begini Om, hubungan kami belum sejauh itu Om.
Lagi pula kami juga nggak mau buru-buru, ya kan, Gis?
Tapi kalau menurut aku ide om kamu itu ada benernya juga loh, Mar.
Kalau papa aku udah setuju, kita kan bisa langsung nikah.
Ah, sebentar, Gisa.
Om mau bicara sama Damar dan Lukito dulu ya.
Udah, diam.
Kalau menurut Om, lu tuh orangnya hoki banget.
Gisa itu selain cantik dia kaya. Jangan sampai lu tolak.
Om, apa hubungannya sih, Om?
Ya jelas ada hubungannya dong, Par.
Sekarang denger kata gue nih.
Kalau mau jadi orang sukses.
Harus terima Miss.
Gua aja sebagai kakak lu aja gua bangga banget sama lu.
Tok, gua gak ada pikiran mau nikah sama Gisa, Tok.
Terserah lu aja deh.
Yang penting lo harus tanggung jawab perbuatan lo.
Dan lu jangan sampai bikin malu kita.

Ada makanan.
ri ini ada makanan

Damar kok jadi aneh gitu?
Sekarang dia juga udah gak mau lagi ketemuan sama aku.
Aku juga nggak tahu, Gis.
Di kampus juga dia nggak kelihatan.
Padahal kalau nongkrong kita selalu berdua.
Ya udahlah, Kak.
Pokoknya nanti kalau kamu ketemu lagi sama dia,
Kasih tahu aku ya.
Udah deh, kalau gitu aku duluan ya.
Semuanya lucu kok. Iya, tapi cuma lihat yang itu deh. Nih, nih, nih, nih, nih.
Tuh, yang pakai sarung tangan.
Kaos kakinya.
Statusnya lucu banget.
Mau cicil belinya.
Eh, mana bisa tuh kayak gitu.
Kamu bagus, Mar.
Oh, enggak ini, Pak.
Sebentar ya.
Aku lagi sibuk.
Iya. Nanti aku telepon lagi. Oke.
Kamu masih ingat sama saya?
Sebentar lagi kami mau menikah.
Tolong jauhin Damar.
kau masih ingat sama saya
Mama udah baikan sama papa.
Mama jadi ingat.
Mama benar-benar sakit hati.
Dan mulai saat itu,
Untuk benci Papa.
Mas Hendra selingkuh, Ma.
Hendra selingkuh, Pak.
Tolong Papa bicara sama dia baik-baik.
Papa mau minta maaf, Hendra.
Karena Papa ngajak kamu ketemuan.
Di saat jam kerja kamu.
Hen, sebaiknya berusahalah.
Untuk tetap mempertahankan keutuhan rumah tangga kamu.
Dan seringlah memperhatikan Mita.
Karena bagaimanapun juga.
Mita itu istri kamu.
Itu adalah amanah.
Yang nanti akan kamu pertanggungjawabkan.
Ataupun di akhirat.